Bayi mungil ini tampak tenang meski rumahnya tengah terendam banjir setinggi 1 meter.
Ia dan sang ibu diselamatkan tim SAR Federasi Rafting Indonesia Kota Depok dan Bekasi.
Tim SAR memang sedang berkeliling mencari warga yang masih berada di dalam rumah.
Sang bayi dan keluarganya telah terjebak di lantai dua rumah sejak Minggu petang.
Selain keluarga ini, tim SAR juga membantu evakuasi korban banjir lain di Desa Karangpatri, Pebayuran, Bekasi, Jawa Barat.
Ratusan korban banjir dikabarkan terkurung di rumah masing-masing.
Kita sudah turun, sudah menyusuri sampai ke sana.
Kita akan prioritaskan yang pertama bayi, anak kecil, ibu hamil, dan manula.
Itu akses jalan udah nggak bisa dilalui dengan kendaraan. Ya.
Intinya ya ini yang saya usul buat untuk minta itu.
Ya, pakai perahu-perahu lah bahasa gitu.
Hanya bisa pakai perahu.
Nah, kalau buat dari kendaraan mobil atau.
Banjir di Kecamatan Pebayuran yang terjadi akibat jebolnya tanggul Sungai Citarum kian meluas.
Jika pada minggu kemarin banjir mengenangi 4 desa,
Pada Senin ini banjir telah mencapai 9 desa.
Lebih dari 10.000 jiwa terdampak banjir dengan ketinggian hingga 2 meter.
Banjir akibat jebolnya tanggul Kali Ciherang sepanjang 10 meter.
Menyebabkan sejumlah jalan di Pebayuran Bekasi.
Bekasi, Jawa Barat tidak dapat dilalui kendaraan.
Akibatnya ribuan warga di empat desa.
Yaitu Desa Sukaurip, Karangsegar, Bantarsari, dan Sumber Urip terisolasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.